Euforia ataupun kabar bahagia kemenangan Persija pada final Piala Presiden 2018.
Ada pekerjaan rumah yang harus dilakukan oleh koordinator supporter Persija Jakmania.
Ya, ini masih banyak supporter yang bertindak anarkis hingga merusak fasilitas di area Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Pertandingan final Piala Presiden 2018 mempertemukan Persija Jakarta lawan Bali United.
Dihadiri ada lebih dari 70 ribu penonton yang memiliki tiket.
Nah, di luar itu ada ribuan penonton yang tidak mendapatkan tiket.
Kondisi rusuh sempat terjadi sebelum pertandingan dimulai.
Banyak penonton yang tidak bertiket untuk merangsek masuk yang mengakibatkan banyak Jak Angels.
Fans perempuan Persija pingsan karena susah bernapas.
Ketika pertandingan berlangsung, Persija memimpin 2-0 melalui dua gol Marko Simic.
Jakmania merobohkan pagar pembatas.
Kerusakan juga terjadi di taman-taman kompleks Gelora Bung Karno yang diinjak-injak oleh fans beratribut oranye ini. Kalau ada kerusakan dari GBK, kita akan bertanggung jawab sebagai panitia. Ini gedung bersejarah, dibangun Bung Karno, direnovasi oleh Presiden Jokowi habis.
Malam ini semua akan diinventarisir.
Dihitung ya, apa saja yang rusak, diberita acarakan, difoto dan seterusnya.
Dalam waktu dekat, ya, besok hari Minggu, mungkin orang beristirahat, tetapi kita tetap menghitung.
Mungkin hari Senin sudah semua selesai hitungannya.
Dan di situ kita tahu angka berapa nilai kerusakan itu.